Sedikitnya lebih dari 6 titik SPBU di kawasan Gunung Batu hingga Siliwangi, Kota Bogor, Jawa Barat.
Senin siang terpaksa tak beroperasi lantaran mengalami kekosongan pasokan bahan bakar minyak atau BBM.
Selain menutup gerbang, petugas juga memasang pelang stok Pertalite dan Pertamax habis.
Akibatnya, sejumlah SPBU yang memiliki sisa stok di Jalan Pajajaran menjadi sasaran para pengendara.
Tak ayal, antrian kendaraan sontak mengular hingga sempat memacetkan arus lalu lintas.
Pengendara mengaku kesulitan mengisi bahan bakar kendaraan sejak 2 hari lalu.
Bahkan sebagian warga terpaksa libur kerja lantaran kehabisan BBM.
Ke pom bensin Pasir Kuda sama pom bensin Gunung Batu.
Sama tutup, ditulisnya Pertalite, Pertamax dalam pengiriman.
sampai ke pahlawan
iya itu ada juga
Pengen ke Pahlawan.

Pajajaran yang saya buka. Kosong juga? Kosong. Oh.
Jadi udah ngantri di mana-mana ya Ibu ya? Iya, dari kemarin. Tapi nggak ada, nggak kebagian. Dari kapan ini?
Sementara Pertamina mengaku kekosongan pasokan disebabkan konsumsi BBM jelang akhir pekan kemarin dipastikan melonjak drastis.
Apalagi keterlambatan pengiriman dari Pertamina membuat pasokan ke SPBU kian terbatas.
Namun pihaknya mengaku kini pasokan bahan bakar sudah normal.
Kondisi stok dan pasokan BBM di SPBU Pertamina relatif aman di Kota dan Kabupaten Bogor.
Sehingga masyarakat tidak perlu khawatir untuk mendapatkan BBM Pertamina di SPBU.
Kemarin pada saat weekend, hari Minggu memang sempat terjadi peningkatan.
Konsumsi, namun saat ini sudah kembali normal.
Kelangkaan BBM bersubsidi jenis Pertalite dan solar juga terjadi di stasiun pengisian bahan bakar di wilayah Tangerang Selatan Senin pagi.
Selain bahan bakar Pertalite yang memiliki oktan 90 mengalami kelangkaan,
Bahan bakar jenis solar juga mengalami kelangkaan sejak
pertamina mengaku kekosongan pasokan di spbu pertamina
pertamina mengaku kekosongan pasokan di spbu pertamina

Berharap pihak Pertamina Pusat dapat tepat waktu dalam mekanisme pendistribusian BBM.
Agar kelangkaan BBM tidak kembali terjadi.
Liputan CNN Indonesia.